Rabu ini Fredrich Yunadi kembali memasuki gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Namun ketika keluar dari gedung KPK, mantan pengacara Setya Novanto ini mengaku tidak diperiksa.
Ataupun diberi pertanyaan oleh para penyidik tentang kasusnya.
Ia menyatakan hanya diam dan menunggu tanpa proses pemeriksaan.
Menanggapi langkah Dewan Kehormatan Peradi yang hari ini datang untuk berkoordinasi dengan KPK.
Guna menggelar sidang etik terhadap dirinya.
Fredrich menyebut memang seharusnya Dewan Kehormatan Peradilah yang menyatakan ia bersalah terlebih dahulu.
Sebelum diproses oleh KPK.
Tidak dapat dituntut baik secara pidana maupun perdata selama menjalankan tugasnya dengan etikat baik. Yang bisa menentukan advokat itu etiket baik atau tidak siapa? Kan namanya Dewan Kehormatan yang melakukan namanya sidang kode etik. Kan Peradi sudah membuat surat kepada KPK, beri kesempatan kepada organisasi untuk melakukan sidang kode etik. Kalau saya melanggar kode etik, silakan diproses. Kalau tidak, minta dihentikan karena kita punya imunitas. KPK menyatakan proses hukum tersangka pengacara ataupun dokter tidak harus menunggu sidang etik profesi.
KPK menyebut telah memiliki alat bukti yang kuat untuk menjerat Fredrich Yunadi dan Dr.
Bimanesh dengan sangkaan menghalangi proses penyidikan tersangka Setya Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik. Kalau soal substansi tentu saja itu prosesnya.
Kita sudah tahu siapa yang datang ke rumah sakit sebelum kecelakaan itu.
Dan kita juga sudah tahu siapa yang menghubungi dokter untuk kemudian melakukan proses pemesanan awal.
Dan kegiatan-kegiatan yang lain.
Dengan tujuan dugaannya adalah untuk menghalang-halangi penanganan kasus KTP elektronik.
Agar Setia Novanto tidak jadi diperiksa pada saat itu.
Nah, bukti itu semuanya ada.